Sabar, sabar, sabar.
Bang Ipar, ya Allah, Bang. Abang, Ella, Ella, Ella, Ella.
Eh, please deh, jangan SKSD.
Be, be, babe, aduh be, be.
Ini gua, Be. Be, gua bini lu.
Memalukan kalian semua.
Kalian ini niat nggak jadi penyanyi?
Kalau begini terus,
Gua bisa bangkrut tau.
Dikasih kesempatan malah gontok-gontokan di atas panggung.
Bukan maksud gua untuk gontok-gontokan di atas panggung.
Kira.
Makanya situ jangan kebangetan pendek.
Punya badan, pakai baju panjang nyengser.
Keinjak dah tuh.
Nah, enak aja.
Bukan salah Ella kan?
Bah, diam, Bah.
Sudah, sudah, sudah.
Kalian itu geblek memang semuanya.
Masa di panggung malah berantem?
Enak banget lu ngatain kita geblek.
Eh, emangnya nggak ikut lu ah?
Kan lu juga ikut-ikutan berantem.
Sudah, sudah, sudah, sudah.
Sekali lagi kalian berantem di atas panggung.
Gua bubarin nih grup.
Kelap kelip lampu di kapal.
Anak kapal main sekoci.
Gua kata juga apa?
Kalau bini gua kagak di rumah.
Gue bebas nih.
Jadi playboy gang dangdut yang paling sukses di kampung ini.
Ya ketemu lagi di sini.
Bagotan nggak tahu diri, ha?
Sekarang bulan puasa tahu.
Masih aja gatelan.
Neng Ica jadi preman merasa rindu kali sekarang yo.
Benar lo.
Kayaknya tebel banget nih muka.
Pelet, pelet, Bang, bolehnya 4 gram pelet.
Itu pantangan jangan dilanggar.
Makanya peletnya luntur.
Eh, tengik lu jangan sembarangan lu.
Sembarangan lo ngomong lu. Yang sakit belah mana Pak Gino?
Aduh, gua kata juga apa, Bang? Enak kan jadi artis. Iya. Udah kayak mau diperkosa aja, Boy, ya, Boy. Iya, Bang. Gue juga enak loh. Ini ngomong-ngomong, Bapak ganteng banget.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sekarang begini aja, mendingan kita kabur aja. Mumpung orang kagak ada. Iya, gue juga udah kagak betah.
Gue pengen balik ke gang dangdut gue. Bapak.
Selamat, selamat, selamat ya. Tadi itu sukses banget. Nah, gitu dong. Penonton senang, panitia juga.
Senang. Iya, Pak, yang bener, Pak. Aduh, Makasih, Pak ya. Loh, Pak. Bapak bisa aja. Ini honor buat kalian bertiga. Ntar dulu, dicek dulu, dicek dulu, dicek dulu. Eke, Bo. Gua duluan, gua duluan. Oh, nggak bisa. Gua tadi gua nyanyi pesos gua. Ya, gua jatuh, gua jatuh. Aduh, kalau begini caranya.
Rasanya gue mau buka puasa sekarang aja dah. Bah, bikin malu saja kau ini. Baru jalan segini saja.
Sudah mau buka puasa. Ah, lu mah bikin malu-malu. Lu malu, gua sakit perut, tahu? Malu no sama anak no.
Si Cepi aja kecil-kecil bukanya sore, Mak. Iya, Bah. Itu baru pagi banget begini udah. Ngerti banget perut. Lu mah enak ngomong banget eh.
Ini semua gara lu pada nih, lu pada nih, tahu nggak sih? Coba kalau lu nggak ngacak-ngacak muka gua.
Muka gua kan gak belepetan. Situ juga emang kalau nyanyi di panggung becus banget apa? Mangap aja sampai jero-jero anak kelihatan.

Juga susah. Mendingan gue bunuh diri aja dah. Bodoh sama trio-trioan. Mak, mak, mak, mak. Mau apa Ya Allah, Ted, lu bawa obatnya nggak, Ted? Obat apa? Obat urung bunuh diri, penyakitnya kambuh. Turun kau, turun, turun. Turun.

Dosanya. Kurang ajar lu, dosa juga.
Yang bikin, yang mulai kan lu. Bukannya mulai. Salahin dinyalahin lagi. Lah, itu kan.
Gantiin trio macan, Mak. Itu kasih gigi doang. Kenapa Oh, gua keren. Lagi gua.
Gak bisa dibiarin nih, enak aja dia jadi terkenal.

I don't know. Please deh, jangan SKSD, jangan.
So kenal, so dekat monyong. Eh, so tau lo. Be.
Be, gua bini lu. Jangan pegang Eke. You siapa?
Kenapa sih, Be? Be, Babe kenapa? Babe sakit. Siapa kamu? Kamu jangan dekat-dekat kamu, eh. Sepertinya aku juga.
gigi tuh kaki gigi disini
Gigi itu kaki. Situ. Gigi di sini.
Mata lu ke mana sih? Mata gua di sini, masa di bawah.
Aja mau ngajakin ribut lu.